Tidak sekali ketegangan antara warganet Indonesia dengan warganet Malaysia mengemuka.
Sebelumnya, peristiwa serupa pernah terjadi.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami Profesor Hikmahanto Juwana,
Guru Besar Hukum Internasional Universitas Indonesia.
Halo, selamat malam Prof.
Selamat malam Dea, sehat ya.
Prof, ini ramai diperbincangkan dan akhirnya pemerintah Indonesia sejauh ini.
Menunggu wait and see terkait dengan penyelidikan polisi Diraja Malaysia.
Apakah Anda melihat langkah ini sudah tepat?
Menurut saya sudah tepat.
Karena begini, yang kita perlu pahami.
Bahwa yang dilakukan ini kan sebenarnya mungkin warga negara Malaysia.
Atau warga negara non Malaysia yang berada di Malaysia.
Bahkan juga warga negara yang tidak ada di Malaysia.
Tapi akunnya ada di Malaysia.
Kita masih belum tahu.
Kalau misalnya kemarin ada agen intelijen dari kedutaan besar Jerman.
Yang datang ke markas FPI itu yang perlu diprotes.
Itu yang perlu diramaikan.
Tapi kalau seperti sekarang, ini kan kita belum tahu.
Jangan-jangan nanti polisi di Raja Malaysia menangkap pelakunya.
Ternyata seperti.
Kayak di Indonesia, mereka-mereka yang melecehkan kepala negara,
Simbol simbol negara berani di sosial media.
Tetapi ketika ditangkap menangis-nangis.
Jadi ini yang kita harus sabar menanti.
Yang pasti sudah ada pernyataan dari pemerintah Malaysia.
Melalui kedutaan besar.
Pertama adalah janji dari pemerintah.
Malaysia untuk melakukan penyelidikan dan penyidikan.
Oleh kepolisian mereka.
Kalau nanti memang itu dilakukan oleh warga negara Malaysia,
Maka akan dikenakan sanksi yang berat.
Termasuk juga mungkin warga negara asing.
Yang melakukan upload itu di akun Malaysia.
Tapi kalau misalnya dia di luar Malaysia,
Ya tentu sulit untuk aparat penegak hukum.

Hal yang ketiga.
Pemerintah Malaysia melalui Kedutaan Besar Malaysia.
Tindakan yang dilakukan oleh pelaku ini.
Karena punya potensi untuk merusak hubungan.
Jadi menurut saya.
Kita di Indonesia juga harus proporsional.
Mana yang memang harus.
Kita tekan pemerintah untuk melakukan.
Tindakan yang lebih keras.
Dari Kedutaan Besar Jerman.
Yang mengunjungi markas FPI.
Dan mana yang katakanlah dilakukan oleh.
Kita nggak tahu siapa pelakunya.
Yang ada di akun Malaysia.
Yang pasti adalah itu tidak dilakukan oleh.
Pejabat atau pihak yang berwenang dari Malaysia.
Tapi jika memang terbukti.
Kita berandai-andai ya Prof.
Jika memang terbukti yang melakukan adalah warga negara Malaysia.
Seperti apa Indonesia harus bersikap?
Apakah perlu memanggil Duta Besar Malaysia?
Untuk dimintai klarifikasi atau seperti apa, Prof, harusnya?
Kalau itu warga negara Malaysia,
Itu kan bukan bagian dari pemerintah Malaysia.
Bagaimana kita mau memanggil duta besar Malaysia?
Padahal ini bukan tindakan resmi dari pemerintah Malaysia.
Di Indonesia.
Kita banyak nih yang mengupload.
Melecehkan kepala negara kita.
Mungkin kepala negara negara lain dan lain sebagainya.
Katakanlah duta besar kita di negara tertentu dipanggil oleh.
Kecuali kalau memang dipanggil itu.
Kalau memang kita protes terhadap tindakan dari pemerintah negara tersebut.
Seperti tadi saya berulang-ulang.
Katakan agen intelijen.
Itu yang kita mau protes keras.
Tapi kalau ini kan masyarakat biasa.
Belum lagi kalau misalnya masyarakat biasa ini.
Ternyata dia dalam rangka pansos.
Atau supaya dapat banyak subscriber.
Ya kalau misalnya seperti ini.
Ya buat apa gitu.
Meskipun ini sudah.
Kedua negara sudah mengambil sikap ya.
Indonesia sudah dengan sikapnya untuk wait and see.
Kemudian Malaysia juga menginvestigasi.
Tapi tetap ramai di media sosial.
Rakyat tetap di dunia nyata pun membicarakan soal hubungan Indonesia dengan Malaysia.
Boleh dijelaskan nggak, Prof?
Sebenarnya hubungan ini mengapa menjadi panas?
Apakah ada faktor sejarah di tahun 60-an ketika Presiden Soekarno saat itu
Berbicara soal Ganyang Malaysia.
Apakah ada kaitannya itu, Prof, hingga saat ini?
Ya, kalau misalnya secara historis.
Memang hubungan kita naik dan turun.
Dan isu yang dipermasalahkan itu bisa macam-macam.
Sensitivitas dari masyarakat kita sangat tinggi.
Kita ini dibandingkan masyarakat di Malaysia.
Boleh dibilang superior.
Banyak orang Malaysia yang datang ke Indonesia untuk belajar.
Banyak orang Indonesia yang belajar di Malaysia.